Arus lalu lintas di ruas Jalan Daan Mogot.
Pada hari ketiga pelaksanaan PSBB di wilayah Tangerang Raya justru padat.
Sejumlah kendaraan pribadi roda 2 dan 4.
Serta sejumlah angkutan berat terpantau melintasi ruas jalan.
Yang menghubungkan wilayah Jakarta dengan kawasan Tangerang tersebut.
Terdapat 48 titik pengawasan pelaksanaan PSBB di wilayah Tangerang Raya.
Di antaranya berada di jalan utama.
Sementara 33 lainnya berada di jalan lingkungan.
Salah satunya terdapat di ruas Jalan Raya Daan Mogot.
Belasan petugas mengawasi lalu lintas di titik ini.
Dan menghentikan kendaraan yang dinilai melanggar ketentuan berkendara.
Yang diterapkan pada pelaksanaan PSBB.
Dan akan memberikan surat teguran bagi pelanggar.
Hari ketiga, bagi pelanggar yang telah atau yang tidak melakukan.
Mematuhi daripada pelarangan tersebut.
Yaitu dikenakan sanksi teguran.
Atau surat teguran.
Jadi bagi yang pengendara sepeda motor tidak menggunakan masker.
Yang berboncengan, yang tidak KTP-nya sama.
Itu tetap kita juga berikan teguran.
Kemudian untuk kendaraan pribadi ya.
Kemudian apabila ada yang di depan.
Tetap kita arahkan untuk menjaga jarak, untuk pindah ke belakang.
Kemudian untuk angkutan umum ya.
Itu tetap juga ya untuk menjaga jarak.
Kemudian yang di depan tetap kita arahkan untuk di belakang.
Operasional khusus kendaraan angkot.
Itu dari jam 8 pagi sampai jam 19 malam, jam 7 malam.
Namun demikian seandainya ada pelanggaran di sana.
Khususnya nanti masalah angkot.
Akan kita putar balikan kembali ke arah Jakarta.
Sejak pagi hingga siang hari di hari ketiga pelaksanaan PSBB,
Petugas telah mengeluarkan 50 surat edaran yang diserahkan kepada pengendara.
Yang melanggar setelah sebelumnya mengedukasi soal aturan PSBB.
Hal ini mendapat tanggapan beragam dari pengendara.

Bagus, bagus.
Tidak mengganggu Bapak pada saat berkendara?
Enggak, enggak.
Nggak bagus.
Pak, bisa disebutkan tadi apa saja yang diinformasikan dari para petugas, Pak?
Ya itu tadi, jadi untuk mencegah supaya penularan COVID-19 gitu.
Jangan sampai menjalar ke mana-mana.
Tapi ini kan saya perlu sama anak.
Makanya saya berangkat juga sama anak ke rumah anak gitu.
Nggak ada tujuan lainnya, cuman ke rumah.
Apa sih namanya itu?
Kayak tidak setuju sama aturannya yang dibuat pemerintah.
Untuk apa kita satu
Kita di lockdown selama berhari-hari.
Kita serumah, ini ibu saya sendiri.
Kenapa harus disuruh pindah ke belakang?
Nggak logis gitu menurut saya.
Tapi akhirnya kenapa pindah juga, Mas? Ya, menurut aturan.
Daripada kita kena hukum.
Pemberlakuan PSBB di wilayah Tangerang Raya dimulai pada 18 April hingga 1 Mei 2020.
Meliputi kawasan Kota Tangerang.
Tangerang Selatan, dan Kabupaten Tangerang.
Sufiani Tanjung, Evan Askam, Tangerang, Banten.